Seorang pedagang kaki lima ini berusaha melawan saat akan diamankan petugas TNI di kawasan Blok G, Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Meski mencoba kabur, namun dirinya tidak berhasil melewati segerombol petugas Satpol PP yang berjaga di sisi belakang.
Sambil meluapkan emosinya, pedagang yang dinilai provokator ini terus meronta hingga nyaris memancing emosi petugas.
Kericuhan ini terjadi saat petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri merazia sejumlah pedagang kaki lima dan kios pakaian yang masih nekat berjualan di masa PPKM darurat.
Sejumlah pedagang menilai aturan larangan berjualan hingga tanggal 20 Juli sangat tidak adil dan akan semakin menyengsarakan masyarakat.
Terlebih tidak adanya bantuan dari pemerintah untuk memenuhi kebutuhan hidup mereka selama tidak berjualan.
Kalau kita nggak usaha, kalau kita nggak dagang, ya mau ngapain?
Emang pemerintah cukup buat ngasih semuanya.
Enggak kan? Kita suruh istirahat doang, nggak dikasih apa-apa.
Kalau semua merata, tunjangan merata, oke lah.
Apa pun alasannya, petugas mengaku akan menindak tegas para pelaku usaha non-esensial dan kritikal.
yang masih menyebabkan penyelamat
Operasi pada masa PPKM darurat.
Apabila kalian melanggar, kami akan tindak. Kita tidak akan pernah diamkan. Kita akan tindak secara tegas. Siapa yang berani mencoba-coba melanggar, ya, para pelaku usaha atau siapa pun yang masih bandel melanggar PPKM darurat ini, kami tidak tinggal diam. Inilah tindakan tegas yang dilakukan.
Aparat Satpol PP Kota Semarang.
siapa yang berani mencoba coba melanggar para pelaku usaha atau siapapun yang masih bandel melanggar ppkm darurat ini kami tidak tindak diam
Dilakukan karena petugas sudah dua kali berturut-turut memberikan.
Himbauan dan peringatan agar para pedagang mematuhi aturan PPKM darurat. Selain warung
Banyak karyawan di dalam. Di aturan sudah jelas tidak boleh makan di tempat. Ya, kalau camat lihat, camat nggak bisa apa-apa. Ngomong-ngomong itu kasihan itu. Mau kami datang sekarang datang kita kebyur gitu aja.
Rencananya razia serupa akan terus digelar hingga masa PPKM darurat berakhir pada 20 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.